Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman meninjau lahan rawa di Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan, Sabtu siang.
Lahan rawa tersebut adalah lahan rawa pertanian yang menjadi percontohan program Selamatkan Rawa Sejahterakan Petani atau Serasi.
Dengan program Serasi, produksi pertanian Kalimantan Selatan akan meningkat.
Bukan hanya untuk mencukupi Provinsi Kalimantan Selatan, tapi juga pemenuhan kebutuhan pangan seluruh Indonesia.
Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman meninjau lahan rawa di Desa Kolam Kiri dalam Kecamatan Berambai, Kabupaten Barito, Kuala, Kalimantan Selatan, Sabtu siang.
Lahan rawa yang sudah digarap oleh petani sebanyak 350 hektar.
Lahan di desa ini kemudian menjadi salah satu lahan pertanian rawa percontohan.
Di Kalimantan Selatan oleh Kementerian Pertanian.
Lahan rawa memang menjadi tantangan tersendiri oleh petani.
Hal ini karena pH air yang terlalu asam dan aliran air yang tidak mempunyai sirkulasi air yang cukup baik.
Dengan kondisi ini, para petani hanya mampu panen satu tahun sekali dengan hasil 2-4 ton per hektarnya.
Jika musim kemarau tiba, tidak jarang petani yang gagal panen.
Melihat kondisi inilah lantas Menteri
Pertanian Andi Amran Sulaiman mengoptimalisasi lahan rawa pertanian dengan mengeluarkan program Selamatkan Rawa Sejahterakan Petani atau Serasi.
Andi Amran Sulaiman pun meninjau program Serasi di desa ini untuk melihat secara langsung apakah program ini sudah berjalan optimal.
Mengingat Kabupaten Batola adalah salah satu daerah yang terbesar mendapatkan dana program Serasi.
Yakni lebih dari 200 miliar rupiah dengan alokasi lahan rawa seluas lebih dari 56.000 hektar.
Dengan program Serasi ini, kegiatan yang dilakukan bertumpu pada pembuatan tanggul pada saluran tersier dengan menggunakan ekskavator.
Dan pembuatan saluran tersier baru untuk dapat membawa air ke tengah lahan.
Selain pembenahan sistem pengairan, penggunaan benih yang ditanami khusus di lahan rawa ini menggunakan benih Infara 2.
Sehingga dengan program serasi, indeks tanam menjadi meningkat yang tadinya satu kali bisa naik hingga 3 kali tanam dalam
Sudah dengar langsung bagaimana bahagianya mereka, bagaimana senangnya mereka menyambut program ini. Dulu tanam satu kali per tahun, produksinya 2 ton. Sekarang insya Allah tahun ini sudah bisa tanam dua kali, bahkan tiga kali, produksinya 6 ton. Artinya peningkatannya bisa naik sampai 6 atau 10 kali lipat. Ini menggembirakan dan ini pada gilirannya nanti mensejahterakan petani kita.
Sekarang ini target kita adalah bagaimana mengangkat perekonomian petani-petani Indonesia.
Melalui transformasi pertanian tradisional menjadi pertanian modern.
Sebelum adanya program serasi, petani hanya mampu panen satu kali dalam setahun.
Ada yang dua kali, ada yang sekali.
Di sini bervariasi.
Dominan yang sekali dalam satu tahun.
Kira-kira mungkin nggak program serasi bisa dilaksanakan sampai 3 kali panen?
Emang selama ini persoalannya air, Pak?
Persoalannya memang di air, kendalanya di air.
Program serasi ini mudah-mudahan kami petani di sini bisa meningkatkan hasil dan bisa tanam 3 kali.
Jadi petani di sini bisa lebih makmur dan lebih sukses lagi.
Jadi dari 4 ton bisa mencapai 6 ton nantinya, Pak.
Syukur-syukur lebih meningkat lagi.
Kementerian Pertanian menargetkan optimalisasi lahan pertanian Kabupaten Barito Kuala.
Seluas 100.000 hektar dari seluruh target di Provinsi Kalimantan Selatan 250.000 hektar.
Nantinya produksi pertanian Kalimantan Selatan bukan hanya untuk mencukupi Provinsi Kalsel,
Tapi juga pemenuhan kebutuhan pangan seluruh Indonesia. Nanik Hayati, Batola, Kalimantan Selatan.